Ratusan ribu orang tidak hanya kehilangan tempat tinggal, tapi juga sanak saudara mereka.
Kalau gue sih ngeliatnya Bucks sih walaupun diem diem.
Tetapi itu yang kami terima informasinya dari pengurus kami di masing-masing daerah.
Saya mendatangi salah satu lokasi yang menjadi tempat penelitian sesar.
Sewaktu income per kapita mereka 4.000 US dollar per kapita.
Untuk bisa terbang menjadi passenger, berat badan minimal 40 dan maksimal
Jadi polarisasi posisi sudah terjadi dari kapan-kapan.
Ada hal-hal baik yang muncul dari kondisi kemarin gitu.
Bulan sudah siap untuk berkembang biak ya, bereproduksi. Oke.
Jika saudara mau diberikan solusi dalam masalah saudara.
Keahliannya diperoleh turun-temurun dari sang kakek Ki Podo dan ayahnya Ki Sukianto.
Untuk itu kami undang terlebih dahulu paslon untuk menuju.
Tidak ada semua yang memberikan hal positif.
Berarti artinya antar komunitas begitu Bu ya, mengadakan pertemuan-pertemuan atau bukber ya?
Yang dapat mencegah atau memperlambat terjadi katarak karena kondisi ini adalah bagian alami dari penuaan mata.
Es krimnya tinggi gula gak?
Tantangan dalam bidang perdamaian yang harus dihadapi ke depan.
Dan dibahas nggak sih?
Ranks of musicians to come and teach in those schools. One
Misalnya saya sebut Telkom, Maxel, Indosat gitu.
Dalam sepekan, Ijo bisa meraup omset sekitar 11 sampai 15 juta rupiah.
Pada musim mudik Lebaran tahun 2024 ini,
Akan membahas suatu pelajaran yang berjudul
Jiwa periang dan semangat dari Mbah Minto akan terus dikenang.
Kalau kita mah durasinya biasa segini, Kak.
Nah, balik lagi ke tadi, saya kira pemerintah sudah sangat paham sih.
Saya sudah berada di sini selama kurang lebih 2 jam.
Walaupun di sini mayoritasnya Muslim, namun seperti apa ya, Muslim tapi bukan religius.
Saat ini sudah banyak ditemui variasi dari kue sus.
Yes, jadi gue sekarang di IMI di Komisi Women in Motorsports.
Di sini tuh pemandangannya cakep banget.
Di depan dengan bukan di rumah ya, kayak tenda gitu aja.
Tidak selalu menerima pasokan bahan pokok ke gedung tersebut.
Demi bisa mendulang suara.
Jadi daripada untuk membangun di Jawa lagi, lebih baik dipakai untuk membangun.
Kembali lagi kepada orang-orang yang tersayang lah istilahnya.
Berarti lu bakal kangen Indomie dong ya?
Akhirnya cek lab, hasilnya normal, nggak ada apa-apa.
Sebab di dalam dia tidak ada kebenaran.
Meski banyak warga yang mengaku kondisi ekonominya saat ini lebih sulit.
Meskipun lawan Irak, kita tahu Irak juga memang tim yang bagus.
Mencari kekayaan adalah dosa.
Di dalam gua ini juga terdapat terowongan sejauh 200 meter.
Saat dikunyah, sensasi gurih keju mozzarella akan terasa di dalamnya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya kita bagi-bagi berdasarkan adanya budget tersebut.
Dan orang lain itu harus yang terlatih, berpengalaman, tidak boleh sembarangan.
Yang kedua malu sama rakyat Mataram. Sehingga beliau memutuskan mencari tempat persembunyian yang aman.
Marilah datang pada Tuhan Yesus.
Maksudnya mereka harus punya.
Bisa meningkatkan resiko untuk terjadinya batuk. Pegang.
Dan lalu kemudian dari pemerintah tadi ada dari pihak Kemendagri.
Nah, melihat kondisi DKI Jakarta saat ini,
Jadi mereka cukup membeli bahan yang dibutuhkan untuk melakukan proses pembatikan seperti itu. Ya.
Jangan upah minimum ini dibolak-balikan.
Nah, namun yang sampai ke bumi ini, sampai ke kulit kita adalah UVA dan UVB.
Badan Riset Inovasi Nasional BRIN menganalisa pembangunan struktur penahan banjir seperti tanggul.
Nah, kalau ternyata cash flow-nya juga susah diatur dengan teknik seperti itu.
Oh, SMP belum pernah sama sekali ikut kejuaraan.
Kita berpikir dan melihat dalam benak kita sendiri.
Bagaimana masyarakat nilai-nilai kegotong royongan yang dulu kita gaungkan dan sampai sekarang terus kita gaungkan, kita idamkan itu harus terus dijaga.
Dengan mengeruk keuntungan sendiri.
Melalui terpaparnya mereka pada penyakit tersebut.
Di pulau seluas 7 hektar ini juga tersimpan beragam naskah kuno agama Islam yang diperkirakan berasal dari abad ke-17.
Iya, jadi karena performance yang kita berikan itu dan terutama Pojok Budaya juga itu bakal ada kayak.
Ya, tapi untuk yang lainnya mungkin sudah untuk pengunjung.
Atau bencana yang diakibatkan oleh curah hujan, angin, temperatur, dan kelembapan.
Waktu ya, ada sekitar 5, 7 tahunan lah.
Hadirin yang saya hormati.
Dengan total luas mencapai 2000 meter persegi.
Dan setelah daunnya ini diperas.
Ternyata saudara-saudara saya di sana secara turun-temurun itu sebagian belum mempunyai alas hak.
Yang didesain sebagai bangunan tahan gempa.
Berarti dia ada sedikit melenceng.
Terutama sekarang setelah COVID cukup sudah mulai berkurang.
Nah, saya kira itu dan akselerasi.
Sejauh ini mungkin stall yang ada sekitar.
Aku di pelatnas itu 5 kali loh ganti pasangan.
Dia mau merebut Ukraina secara keseluruhan.
Ada 4 orang, maka dia mendapatkan uang tunggu 4.800.000 dan uang kontrak rumah 1.200.000.
Mahabbah atau sodakoh ke kita.
Terus itu dimasaknya dengan ikan, bawang putih, telur, campuran sayur, serta kecap-kecap bumbu rahasia yang lainnya.
Kalau misalnya hiu paus yang dari Papua pernah ditemukan di perairan sini?
Yang dikatakan cukup untuk membunuh setiap orang Amerika.
Sampai dengan sedemikian besar problemnya pada saat ini.
2 tahun berselang di tahun 2020, Abah kembali ditipu dengan modus yang sama.
Apalagi yang memegang senpi, ini kan seharusnya sudah beradaptasi.
Selain mereka, dalam jagat ini juga terdapat Si Buta dari Goa Hantu karya Ganes TH yang komiknya rilis pertama tahun.
Namun para ahli mengatakan.
Urus visa, urus tempat tinggal.
Ya, itu by design.
Gula semut yang dari nira aren dengan yang dari nira lainnya itu rasanya hampir sama ya.
Nah, Ibercem itu dulu divisi 2, ya mainnya divisi 2, buat divisi 2 Perbasi Jakarta Barat gitu.
Dan kondisi terburuk nanti di tanggal itu.
Namun tujuan saya bukanlah pantai.
Ya, kita tentunya boleh yakin tapi tidak boleh underestimate.
Itu adalah tambang yang dilakukan oleh masyarakat setempat untuk kehidupan sehari-hari.
Bawang, diikuti dengan adu telur antar anggota keluarga.
Nah, kebetulan sebelahnya adalah biola.
itu yang kami kerjakan di petani mudah keren sejak dua ribu sembilan belas
Ini menurut Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, kita juga secara progresif melakukan reklamasi.
Itulah yang kemudian kalau kita menawarkan satu kebenaran, kemudian ada kebenaran-kebenaran lain yang ada.
Mengutip data dari Badan Pusat Statistik pada tahun 2021.
Lah, kalau misalnya sampai kayak gitu berarti pemainnya sendiri itu yang salah.
Jadi lebih aman dan sehat untuk dikonsumsi.
Dan tikus-tikus yang seperti inilah yang nantinya akan dijadikan penelitian.
Silakan Pak Anies, pertanyaannya dimulai 1 menit dari Anda berbicara.
Terima kasih, Mbak Tiffany.
Dalam rangka untuk pendewasaan politik rakyat.
Polrestabes Bandung akan melakukan penindakan pada penggunaan sepeda listrik di jalan raya.
Katanya sudah dibeli ke Pemkab.
Bagi para agen-agen perdamaian di seluruh dunia.
Nah, itu lucunya perempuan itu menganggap bahwa.
Sehingga yang tadi saya sampaikan, yang menjadi game changer nantinya adalah bagaimana teknologi carbon capture itu bisa menjadi ekonomis.
Dari jalur Pantura Kudus, Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Vaksinasi di suatu daerah itu siapa sesungguhnya.
Ketika masih Uni Soviet ya tentu saja ya.
Or potentially have a serious.
Dan tahun ini bergabung dengan komite untuk marketing gitu ya dirimu.
Berada di hutan di Filipina, terjebak di tengah badai.
Nah, sepertinya TikTokers yang biasanya rajin sekali membanjiri media sosial itu belum nemu.
Kalau Peace Generation, karena saya juga latar belakangnya dari dunia kreatif.
Tapi kita juga mencintai bidang yang kami geluti.
Ini bukan lo, besok lawan Thailand, dan gue tau lo pasti bounce back gitu.
Memang salah satu tempat yang.
2015 ya berarti ya? 15. Sampai sekarang ya.
Bahkan sempat juga terjadi 3 anak dan seorang ibu terjebak dalam rumah saat banjir.
Tipe 34 yang jaga di 34.
Kalaupun ini Mas Menteri kan sudah.
Tapi pada kenyataannya ada loh yang berawal dari geser kanan kiri di dunia maya dan berakhir di KUA.

Menjadi satu dari banyak yang coba diperjelas di sidang.
Kemarin itu harga GKP di beberapa tempat sudah di atas Rp6.000.
Harapannya ya bisa berlanjut terus, Bu, nggak berhenti di kami aja.
Ini menyalurkan buat anaknya nih. Oke. Oke.
Awalnya sih kepikirannya Sultan kayak beres PON ini deh, apa udah deh.
Pulang-pulang perginya ke Labuan Bajo.
Rata-rata mereka kadang suka merasa malu, minder gitu ya.
Namun, jika tujuan akhir Anda masih jauh, pengendara masih bisa mengisi daya kendaraan di rest area KM 519A Jalan Tol Solongawi.
Loh, tapi pas pengumuman dapat emas, masa nggak ada ekspresi senang gimana? Ekspresi ya.
Ia menekuni usaha kerajinan mozaik batu alam dari sisa industri marmer yang tidak dimanfaatkan secara maksimal.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Memperluas marketnya.
Terkait dengan pembicaraan yang dilakukan.
Nah, kalau misalnya ya kan kita tahu.
Sebenarnya bisa dinikmatin untuk 4 orang.
Setelah diperiksa sejak Selasa, 6 Desember, Ismail telah ditetapkan penyidik Bareskrim Polri sebagai tersangka.
Dan masalahnya netizen juga tidak tahu gitu.
Ya, sesuai dengan undang-undang lah kita berbatokan.
Demikian juga dengan Puan Hasna Hajimin yang juga tergabung di grup AWR Malay, yang sudah memilih juga untuk topik komunikasi keluarga menjadi siaran favorit.
Dan itu berlangsung selama 30 hari.
Sepertinya kok ada hawa-hawa kerinduan gitu.